Asosiasi Pertambangan Batubara Indonesia keberatan atas kewajiban baru bagi eksportir.
Kewajiban itu dinilai bakal menyulitkan para eksportir untuk mengatur arus kas.
Lantas, apakah kewajiban simpan devisa ekspor ini akan menambah beban eksportir?
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Hendra Sinadia.
Direktur Eksekutif Asosiasi Pertambangan Batubara Indonesia.
Selamat pagi Pak Hendra, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pagi, terima kasih.
Pak Hendra, apa penyebab utama dari para pengusaha dan asosiasi sendiri menolak?
Ataupun merasa keberatan dengan aturan presiden untuk menaruh dolar di RI.
Iya, pada dasarnya kami akan mematuhi ya segala kebijakan peraturan pemerintah.
Sebagai asosiasi kami adalah mitra pemerintah.
Yang anggota-anggotanya juga itu adalah pada dasarnya kontraktor dari pemerintah.
jadi pasti kami akan patuhi segala
Kami akan patuhi segala kebijakan dan peraturan pemerintah.
Termasuk PP 36 2023 yang mewajibkan para eksportir sumber daya alam.
Namun kami ingin menghimbau ke pemerintah agar mempertimbangkan ya.
Kira-kira dampak yang akan ditimbulkan oleh aturan ini.
Karena bukan hanya eksportir batubara.
Tapi akan terdampak juga tuh semua.
Eksportir sumber daya alam.
Perkebunan seperti sawit yang juga merupakan andalan ekspor kita.
Kemudian perikanan, pertambangan, migas, dan lain-lain.
Ini dampaknya kita khawatirkan aturan ini bisa saja yang maksudnya bagus.
Untuk berkuasa dengan kepala.
Tapi bisa saja akan kontraproduktif.
Pak, kontraproduktifnya secara eksplisit seperti apa?
Apakah dari sisi batubara sendiri?
Kalau saya baca hari ini harga batubara di ICE Newcastle.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap harga batubara di semester 2 tadi di berita yang saya bacakan menurun?
Kemudian juga ongkos produksi yang meningkat. Apa pertimbangan lainnya, Pak?
Nah, banyak pengamat ya di luar industri yang melihat bahwa aturan ini momentumnya sudah lewat ya.
Karena harga sekarang trennya sedang menurun ya.
Harganya menurun, sementara di sisi lainnya biaya produksi operasional ini terus.
Kemudian juga tarif beban kewajiban royalti juga semakin tinggi.
Disparitas antara HBA dan harga jual masih lebar.
Sehingga kami di eksportir batubara ini bebannya sangat berat ya.
Kemudian juga sulit mencari funding untuk berinvestasi.
Nah, oleh karena itu jika ada kewajiban yang menempatkan ya.
Dana hasil ekspor ke perbankan untuk 3 bulan.
Kami akan kesulitan untuk mendapatkan arus kas untuk terus melaksanakan.
Kegiatan operasi, apalagi di sektor batubara itu royalti yang kita bayarkan dalam US dollar.
Itu harus dibayarkan di muka.
Jadi kebayang sebelum kita mengirim barang, sebelum mendapatkan income atau DHE,
Itu kita harus membayar di depan dengan menggunakan mata uang dolar.
Dan juga kebutuhan operasional yang lainnya.
Jadi akan sangat membebankan ya perusahaan untuk bisa continue beroperasi di tengah tekanan harga yang menurun.
Dan juga beban operasional yang.
Pak, kalau boleh tahu berapa sih Pak sekarang royalti yang harus dibayarkan?
Tadi Anda katakan harus dibayar di muka.
Kemudian ini merupakan salah satu variable yang memberatkan.
Tapi di satu sisi pemerintah juga mengatakan bahwasanya pengusaha yang nilai ekspornya di bawah 250 ribu usd.
Bisa menempatkan DHE SDA-nya di perbankan atau lembaga keuangan pemerintah lainnya, Pak?
Iya, segala ekspor kalau pertambangan batubara ekspornya besar ya.
Jadi semua dana ekspor harus masuk ke Reksus ya.
Sudah memenuhi persyaratan ya.
Disiplin lain.
Yang tadi dipertanyakan adalah mengenai tarif royalti.
Ini yang bebannya yang sangat berat.
Tahun lalu itu sudah diterapkan ya.
Tahun 2022 per Agustus.
Untuk pemegang IUP.
Itu tarifnya yang.
Nah, di tarif yang baru yang berlaku di Agustus 2022.
Kemudian bagi pemegang IUPK ya.
Yang diperpanjang kontraknya.
Itu tarif royaltinya itu yang tertinggi.
Beban tarif royaltinya hampir dua kali lipat naik ya.
Nah, sementara juga harga ini makin turun.
Kemudian HBA juga.
Ini penting nih karena antara HBA ya.
Harga batubara acuan dengan harga jual aktual yang perusahaan eksportir terima.
Itu gapnya terlalu tinggi, masih besar.
Jadi kita membayar kewajiban royaltinya ke negara itu bertambah, Mas.
Tapi karena spread atau disparitas antara HBA dan harga jual.
Karena kita harus membayar yang tertinggi ya.
Bisa ada perusahaan yang membayar.
Bebannya ini sangat berat.
Kita juga tentu saja punya tanggung jawab ya untuk.
Ikut memperkuat cadangan devisa nasional.
Jadi sebenarnya kita pengen berdiskusi.
Berdialog dengan pemerintah.
Agar nantinya peraturan pelaksananya ini secara komersial.
Ini perusahaan-perusahaan ekspor.
Bukan hanya batu bara ya.
Peraturan tidak dilanggar ya.
Tapi ketahanan cadangan valas ini bisa kuat.
Bisa kalau.
Pemerintah membuka pintu untuk berdialog.
Saya kira ini adalah langkah yang sangat bagus.
Sejauh ini sudah adakah rencana untuk bertemu pemerintah terkait dengan kebijakan ini?
Seandainya sudah bertemu.
Kira-kira apa saja sih Pak?
Poin-poin yang akan dinegosiasikan?
Apakah memang seandainya tetap diterapkan Agustus mendatang?
Dari para asosiasi maupun pengusaha batubara.
Maupun pengusaha eksportir.
Mineral ataupun komoditi.
Mereka meminta keringanan.
Mungkin dari biaya royalti.
Kemudian juga apa lagi?
Kebijakan kebijakan yang mempermudah mereka untuk tetap mendapatkan keuntungan.
Tapi tidak diberatkan dengan kebijakan baru, Pak.
Iya, sebenarnya concern dari semua eksportir.
Bukan hanya pertambangan.
Hampir sama ya semua ya.
Terkait dengan isu ini.
Jadi kami paham keinginan pemerintah memperkuat cadangan falas.
Tapi cash flow kami yang agak kesulitan untuk terus kita memutar untuk kegiatan operasional.
Keinginan untuk bertemu dengan pemerintah.
Bukan hanya disampaikan oleh AP.
BI Waktu Barat.
Tapi juga oleh asosiasi lain bersama-sama ya.
Kami kemarin berkoordinasi di bawah Apindo.
Di bawah ketua umum yang baru.
Kita harapkan untuk bisa segera bertemu dengan pemerintah.
Namun memang sayangnya PP ini yang akan berlaku 1 Agustus besok.
Yang kemarin diundang tanggal 12.
Itu window-nya sangat sempit bagi pemerintah untuk berdiskusi.
Membahas rancangan peraturan pelaksanaannya.
Jadi pemerintah pun juga yang.
Kementerian Perekonomian yang menjadi focal pointnya ini juga memang.
Agak kesulitan ya dengan waktu singkat mempersiapkan rancangannya.
Sementara belum ada kesempatan untuk berdialog dengan pelaku usaha. Nah, ini.
Yang kami minta ke pemerintah untuk mempertimbangkan ya.
Kita mematuhi aturan ini.
Tapi secara komersial ini harusnya bisa diatur ya secara teknis.
Ya saya nggak sampaikan secara teknis seperti apa.
Tapi harusnya sih mungkin bisa ya.
Misalnya ada.
Diskresi ya, diskresi misalnya antara lain ya.
Itu bisa digunakan untuk pembayaran pembayaran lain.
Sepanjang itu dilakukan di dalam sistem keuangan Indonesia.
Maksudnya dana itu nggak keluar lagi.
Tapi bisa digunakan untuk pembayaran pembayaran kontraktor.
Misalnya yang dalam negeri atau vendor-vendor lain.
Pak Hendra, ini yang menarik adalah ketika ternyata kalian merasa keberatan.
Tapi di satu sisi pemerintah akan ada kebijakan untuk memperkuat.
Apakah ini dalam tanda kutip.
Kalian para asosiasi tidak memberikan dukungan terhadap kebijakan ini?
Ataukah sebenarnya ada pertimbangan pertimbangan lain tadi?
Selama ada dekresi, kemudian selama ada apa.
Revisi dan juga adjustment terkait kebijakan ini?
Oh iya, sebenarnya kami dari APBI.
Sebelum ini dikeluarkan.
Udah beberapa anggota ya.
Sudah melakukan action ya.
DHE di Bank Indonesia.
Jadi sebagai informasi, Bank Indonesia.
Beberapa bulan lalu itu menerbitkan satu produk yang
Produk moneter yang sangat menarik ya.
Yang menurut teman-teman pelaku usaha itu.
Rate-nya dan insentifnya itu bersaing dengan.
Katakanlah bank-bank di Singapura.
Jadi sebagian eksportir batubara itu telah menyimpan di Bank Indonesia.
Yang menurut Bank Indonesia.
Sudah lebih dari 20 appointed bank yang berpartisipasi.
Nah, sebenarnya kita tadinya pengen memperkuat ini apa.
Namun sayangnya PP ini sudah keburu keluar.
Ya, ini yang kita coba sinkronkan.
Apakah dari Bank Indonesia nanti.
Ada produk-produk yang bisa katakanlah kompetitif.
Tapi di sisi lain juga tidak melanggar aturan ini.
Dan perusahaan-perusahaan juga bisa tetap.
Yang sangat penting itu lewat dana reksus yang ditahan tadi.
Sepanjang itu di dalam sistem keuangan Indonesia.
Nah, detail-detail seperti ini yang kita belum sempat bahas.
Karena window dari aturan ini juga sangat sempit bagi pemerintah.
Karena hanya sekitar 2 minggu ya.
Pemerintah menyusun peraturan.
Sementara kita belum sempat untuk melakukan.
Diskusi atau konsultasi dengan pemerintah.
Berarti sangat terbatas waktu diskusi.
Kemudian juga sosialisasi.
Tapi di sisi lain kebijakan akan diterapkan Agustus mendatang.
Lalu solusinya seperti apa ini, Pak?
Karena tadi Anda katakan salah satu poin yang menarik adalah mengenai dekresi.
Kemudian juga bagaimana pemerintah memberikan ruang untuk berdiskusi.
Tapi di satu sisi dengan deadline yang sangat mepet seperti ini.
Apa langkah taktisnya dari kalian, Pak?
Iya, ada beberapa hal juga.
Selain yang tadi kami sampaikan.
Di aturan PP 36 ini.
Menurut interpretasi kami.
Itu sebenarnya bisa dikecualikan bagi pemegang perusahaan penanaman modal ya.
Baik PMA ataupun PMDN.
Karena ada aturan yang menyebutkan di dalam.
Dan harusnya itu untuk pengurusan PMA dan PMDN.
Itu dijamin hak haknya termasuk dalam melakukan repatriasi.
Nah, ini sebenarnya juga harus diklarifikasi.
Dari awal nih.
Apakah memang benar perusahaan pemegang penanaman modal.
Itu dilindungi dari aturan ini.
Karena kan ada aturan penanaman modal yang diatur di Undang-Undang 25 tahun 2007.
Yang secara hierarki perundang-undangan itu lebih tinggi dari PP.
Jadi interpretasi kami.
Bagi perusahaan penanaman modal ini.
Nah, hal ini sebenarnya harusnya diklarifikasi lebih awal.
Sehingga ada perusahaan-perusahaan ini.
Bisa mendapatkan kepastian seperti apa.
Nah, di sisi lain.
Secara teknis juga banyak yang perlu diklarifikasi.
Tadi seperti misalnya apakah kalau dalam reksus ini.
Pembayaran-pembayaran ke transfer ke bank di dalam negeri.
Ini masih bisa diperbolehkan ya misalnya.
Sepanjang dana tersebut tidak dikirim lagi keluar atau direpatriasi keluar.
Kemudian juga banyak hal teknis.
Misalnya ini kan ekspor ini banyak sekali volumenya.
Satu perusahaan bisa saja sebulan bisa lebih dari 2 atau 3 kali yang dananya masuk.
Ada yang mungkin dikurang 250 ribu bagi perusahaan-perusahaan yang non batubara misalnya.
Nah, itu bagaimana penghitungan pengakuan direkturnya.
Jadi banyak hal-hal detail yang sebenarnya kita perlu diskusikan lebih awal.
Sebelum pemerintah membuat rancangan peraturan pelaksanaan.
Baik, Pak Hendra, terima kasih sekali untuk perbincangan dan sharing pada pagi hari ini.
Salam sehat selalu, Pak.